Industri keuangan Indonesia siap menghadapi MEA, Masyarakat Ekonomi ASEAN.
Sejumlah bank melakukan efisiensi untuk bisa bersaing dengan bank asing.
Saat ini bank di Indonesia masih dalam taraf ekspansi, untuk itu dibutuhkan investasi.
Pelaku industri harus memastikan jika langkah itu tak mematikan industri.
Bank Rakyat Indonesia membeli satelit sendiri untuk menopang teknologi yang dipakai agar lebih efisien.
Bank plat merah ini mengoperasikan sistem digital office dan paperless.
Bank Sentral Asia juga melakukan efisiensi dengan aliansi bank asing di sejumlah negara ASEAN.
Penggunaan teknologi authorizer juga mengurangi sejumlah biaya.